Sarah, kamu tuh gak usah khawatir.
Adam tuh gak bakal ngajakin kamu beneran kok.
Dia itu cuma bercanda.
Kamu tuh jangan sensi deh.
Gimana kalau kita main bareng-bareng aja?
Mendingan kita main kasti aja.
Iya, aku juga marah sama Zara.
Kamu di mana, Nak?
Itu kan sandal anak-anak, Pak.
Kok ada buaya mati di situ ya?
Kami kira kamu itu semuanya dimakan buaya.
Makanya bapak sama warga di sini marah.
Buaya itu Bapak hajar rame-rame.
Tapi kami enggak main ke danau kok, Om.
Kami main ke dalam hutan.
Pas mau pulang, kami nyasar.
Waduh, berarti kita salah sasaran dong.
Buaya itu udah mati sia-sia.
Sampai-sampai buaya itu jadi korban.
Kok buayanya hilang?
Tadi di situ tadi.
Lah, ke mana tuh?
Kalau buaya itu marah.
Iya, ya bisa jadi tuh.
Angin.
Kok bisa tiba-tiba ada angin nyambar-nyambar gitu?
Kayak mau ada badai.
Air sungainya aja bergolak kayak gitu.
Kayak alam yang lagi ngamuk.
Terus buaya yang kita bunuh tadi kok hilang gitu aja ya?
Iya bener tuh.
Mungkin buaya putih itu.
Penunggu danau ini.
Kalau dia sampai marah, mudah-mudahan dia tidak mengganggu semua warga yang ada di sini.
Mending kita pulang aja, Pak.
ada apa sih ini
Ada apa sih ini?
Siapa ini yang berantakin rumah ini?
Buaya.
Ah, cuma gitu doang.
Makanya jangan bengong.
Kita masuk laut lagi.
Makanya jangan bengong dong.
Nih buahnya buat kamu aja.

Aku kan takut sama buaya. Ah, ini cuma boneka, bukan buaya.
Beneran, aku udah capek-capek.
Beliin buat kamu. Aku nggak mau. Sekali nggak mau.
Tetap nggak mau. Kok kamu kayak Rafa sih penakut? Nih, enggak. Enggak. Harus mau, harus mau. Enggak. Heh.
Aduh, hei Zara, ini pasti kamu yang lempar. Kamu nggak boleh gitu dong. Ini pasti boneka dikasih.
Sama Adam ya. Zara, kalau dikasih hadiah sama temen itu jangan dibuang, tapi bilang.
Terima kasih. Hoba gitu. Aduh, sayang kan, nggak boleh ya. Ya, simpen. Kan Zara, apa kata mami kamu?
Kamu kalau bobo ditemenin pakai boneka itu lembut tahu.
Mami, Mami mau ke mana sih? Udah rapi banget. Aduh, Mami itu mau pergi ke rumah tetangga ya karena.
Tetangga itu harus.
Sering dikunjungi. Maksudnya tetangga itu harus kita kunjungi karena bisa.
Taruh di sini, jangan dibuang-buang lagi. Dah Zara, dah Adam. Dah.
Pak Chandra ya?
Perkenalkan saya Ibu Ranti.
Oh, Bu Ranti.
Warga di sini.
Cuman saya mewakili Pak Rete yang kebetulan lagi pulang kampung secara mendadak.
Saya mau mengucapkan selamat datang di Kampung Bumisari.
Kasih, Bu Ranti.
Ngomong-ngomong ini barangnya banyak benar, Pak Chandra.
Mau perlu bantuan mungkin diangkut ke dalam?
Kita bantu siap kok.
Ya kan, teman-teman?
Makasih banyak Bu Ranti dan anak-anak semua.
Abis ini kelar semua kok, Bu.
Oh, alhamdulillah, kebetulan saya juga lagi sakit pinggang.
Tetangga baru.
Perkenalkan, nama saya Messi.
Tambah panjang mesti suka sihir ini.
Ayang juga boleh.
Bu Messi juga tinggal dekat sini?
Rumah saya dekat sini ya kan, Ibu?
Iya, deket banget musibah.
Cuman bedanya tiga rumah dari sini.
Kalau Bapak menyari saya itu gampang banget.
Masyarakat di sini kenal saya semua.
Saya itu maunya orangnya biasa-biasa aja.
Tapi emang dari sananya luar biasa.
Aduh, mau gimana ya, Pak?
Tenang aja, saya akan bantu Bapak selalu.
Kita mau nyamperin dulu ya.
Ingat, jangan pulang kemaleman ya.
Iya Bu Ranti.
Selamat datang di musibah deket Bu Messi.
Ya mungkin kalau orang lain itu bilang musibah.
Tapi kalau saya itu musiman.
Kalian kenapa diam-diam?
Namanya juga canda.
Baperan banget sih jadi orang.
Adam tuh cuma bercanda.
Lagian juga ada, lain kali jangan ngejekin.
Kamu tuh gak usah khawatir.
Adam tuh gak bakal ngajakin kamu beneran kok.
Kamu tuh jangan sensi deh.
Gimana kalau kita main bareng-bareng aja?
Mendingan kita main kasti aja.
Iya, aku juga marah sama Zara.
Ya udah, kita mainnya berlima aja.
Kalau Zara nggak mau, jangan dipaksa.
Rafa, Rafa, Rafa, Rafa.
Jadinya.